Sebuah minibus perbaikan milik PT Transjakarta terbakar di Jalan Mayjen Sutoyo, Cawang Uki, Jakarta Timur, Jumat pagi tadi.
Dugaan sementara penyebab kebakaran adalah konsleting listrik di bagian bawah mesin mobil.
Kobaran api seketika membesar dan melahap habis seluruh bagian mobil minibus.
Sejumlah petugas pemadam kebakaran yang tiba di lokasi pun langsung melakukan pemadaman.
Api baru bisa dipadamkan petugas setengah jam kemudian setelah satu unit mobil Dinas Pemadam Kebakaran Jakarta Timur dikerahkan ke lokasi.
Belum diketahui penyebab pasti terbakarnya mobil minibus yang melaju dari arah Cijantung menuju Senen, Jakarta Pusat ini.
Namun dugaan api dari korsleting listrik di bagian bawah mesin mobil merupakan pemicu kebakaran.
Tidak ada korban jiwa atau luka dalam insiden ini.